Ini bener-bener gak masuk akal, Boy.
Gak masuk akal.
Ya mungkin aja istri mudanya kali, Pak, yang menghasut dia.
Kalau gitu, kamu tuh harus nekat.
Kamu harus nekat ketemuin papinya Reva lagi.
Supaya dia bisa lihat kalau kamu tuh sebenarnya cool dan anak yang soleh.
Papa jangan gitu dong, mentang-mentang Boy ini anak papa.
Kayaknya papa kamu tuh perhatian banget sama kamu.
Buktinya kalau kamu belum pulang, pasti kamu diteleponin terus, disuruh pulang.
Dan kalau misalnya dia nggak peduli sama kamu.
Dia gak mungkin kan telepon-telepon kamu terus.
Nyuruh kamu pulang lah, jangan pulang malam-malam.
Lah, itu tandanya papa kamu tuh sayang banget sama kamu.
Perhatian banget sama kamu.
Dan lebih baiknya lagi.
Ya kamu juga harus tunjukin sama papa kamu.
Sia-siain. Papa kamu tuh sayang banget sama kamu masalahnya.
Yaudah deh, Pi.
Kamu lihat nggak dari tadi gayanya sama?
Emang kita belahan jiwa.
Silakan Tuan Putri.
Turun juga lah.
Bukannya lo ngelawan aja, biar Mas B itu makin kesal sama lo, Reva.
Reva aku buatin ya sini.
Udah gak usah.
Ngapain sih lo? Cerewet banget.
Sayang, jangan kayak gitu dong, Reva.
Reva, ayo kita makan di sini barengan Papi dan juga Mama Adriana.
Kalau misalnya aku makan ada Adriana, biasanya suka nggak ketelen.
Daripada dipaksain makan di sini nggak ketelan.
Kasian gak makan.
Sayang, kamu jangan sedih kayak gitu.
Dan Mas minta maaf.
Mas tau nggak?
Aku pernah bilang kan sama Mas.
Aku gak mau tinggal satu rumah sama Reva karena apa?
Ya ini nih yang aku takutin.
Aku harus ribut sama Reva setiap hari.
Aku tuh gak bisa, Mas.
Aku gak kuat ya.
Sekali dua kali aku tuh bisa sabar.
Kayak tadi tuh aku udah kesel, sedih.
Tapi aku berusaha baik.
Aku mau bikinin dia makan.
Gitu supaya perut dia nggak lapar.
Sifat dia kayak gitu sama aku.
Aku kecewa, Mas.
Aku lebih milih untuk aku.
Supaya hidup tenang.
Supaya gak ribut sama Reva.
Supaya aku juga gak kepancing emosinya.
Tapi kalau misalkan bareng-bareng kayak gini, Mas.
Bukannya aku gak sayang sama Reva.
Dan bukannya aku gak mau tinggal sama Reva.
Karena Mas tidak bisa berbuat banyak.
Mas tidak bisa merubah Reva menjadi seperti yang kita inginkan.
Dan Mas minta kamu lebih sabar ya.
Selama ini aku udah berusaha sabar ngadepin Reva.
Sabar banget, Mas.
Aku harus pergi dari rumah ini gak masalah.
Aku akan pergi dari rumah ini.
Walaupun Mas udah kasih rumah ini buat aku dan atas nama aku.
Itu bukan yang aku cari.
Keluar dari rumah ini juga gak masalah.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Kamu jangan bikin macem-macem.
Reva juga kan nanti akan masuk sekolah asrama.
Gak lama lagi kan?
Mama mana, Pa?
Kamu udah kerja? Hari Minggu masih.
Ada kerjaan, Pa. Kamu kayak
Nggak tahu mama kamu.
Udah deh, Pa.
Kalau gitu Boy berangkat dulu ya, Pak ya.
Mau ke rumah Reva ya?
Ya gak mungkin lah.
Ya mungkin aja, Pa.
Ya, kata Reva sih karena Boy itu anak motor.
Dan mama tirinya.
Apalagi kalau pacaran sama Reva.
Temenan aja sekarang gak boleh.
Jadi hanya gara-gara kamu anak motor.
Terus papinya Reva itu gak suka sama kamu.
Loh, kenapa ya?
Papa juga sekarang kan anak motor.
Ya, mungkin di pikiran papanya Reva itu.
Anak motor itu gak baik, Pa.
Pokoknya ya negatif lah, Pa.
ya udah pak kalau gitu boy berangkat ya
Itu orang tuanya Reva tuh.
Berarti mereka tuh ojek.
Orang tua jadul.
Karena gak semua orang itu punya pikiran yang sama, Pa.
Kamu udah berapa kali ketemu?
Dan orangnya kayak gimana sih?
Udah pernah sih, Pa.
Ketemu sama papanya Reva.
Dan itu pun gak lama.
Terus dia udah gak suka sama kamu.
Ini bener-bener gak masuk akal, Boy.
Gak masuk akal.
Ya mungkin aja istri mudanya kali, Pak.
Yang ngasut dia.
Kamu tuh harus nekat.
Ketemuin papinya Reva lagi.
Supaya dia bisa lihat.
Kalau kamu tuh sebenarnya cool.
Dan anak yang soleh.
Papa jangan gitu dong.
Kamu bisa tanya semua orang.
Pasti mereka akan bisa lihat.
Anak yang cool dan soleh.
Anak yang baik.
Yaudah, ikut papa sekarang.
Udah ikut papa.
Saya mau minta kalian kumpul dulu sebentar.
Ada apa ini teh?
Saya cuma mau minta pendapat kalian.
Tapi harus jawab dengan jujur ya.
Walau kejujuran itu.
Tapi lebih baik.
Makanya juragan sampai sekarang.
Saya tidak akan pernah bilang.
Kalau Bi Irah itu.
Orangnya langsing kayak boneka Barbie.
Bibi juga sama.
Bibi mah tidak pernah bilang.
Kalau irungna si Diman teh mancung.
Bukan, bukan itu.
Tapi saya mau minta pendapat kalian.
Dan boy kalian ini.
Bagaimana menurut kalian si Don Boy ini?
Mulai dari Sri coba gimana?
Nggak kayak Mang Diman.
Terus rambutnya berdiri-diri tuh bagus.
Kan kayak zaman sekarang.
Terus badannya oke.
Terus perutnya six pack rata.
Terus pokoknya mah ganteng deh.
Kayak pemain sinetron.
Kayak Diman masih muda.
Bukan hanya penampilan fisik.
Tapi juga kepribadiannya.
Nggak ada duanya, juragan.
Juragan Den Boy mah.
Orangnya suka penolong.
Termasuk saya pembantunya sering ditolong juragan.
Man, udah cukup, cukup.
Tenang dulu, Boy.
Kamu belum denger.
Bye.
nanti kita berbicara lagi